Ya, masih bersama kami di Good Morning. Pemirsa, kita masuk ke informasi berikutnya.
Eni Lestari Andayani menjadi tenaga kerja wanita Indonesia pertama yang berpidato di PBB New York.
Ia berpidato dalam sesi pembukaan konferensi tingkat tinggi Perserikatan Bangsa-Bangsa tentang migran dan juga pengungsi.
Jadi jika Anda belum tahu Eni, Eni merupakan tenaga kerja yang juga aktif di banyak organisasi buruh migran.
Dan ia kini menjadi Ketua International Migrant Alliance atau Aliansi Buruh Migran yang terbentuk di Hong Kong.
Yang beranggotakan 120 organisasi buruh migran dari 32 negara Asia, Afrika, dan Amerika Selatan. Alone in a system that does not
Value the rights and dignity of migrants. Eni Lestari berasal dari Desa Minggiran, Kecamatan Papar, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Ia bekerja sebagai tenaga kerja wanita di Hong Kong sejak tahun 1999 hingga sekarang.
Saat masih berada di penampungan, ia mengaku mengalami eksploitasi, mendapat upah di bawah standar, tidak diberi makan.
Tidak diberi tempat tidur layak. Eni juga tidak berdaya karena paspornya ditahan agen penyalur.
Di Perserikatan Bangsa-Bangsa, ia berpidato mewakili International Migrant Alliance.
Ia berpidato di hadapan 1.900 hadirin yang terdiri dari para pemimpin PBB, kepala negara, menteri, masyarakat sipil, sektor swasta, organisasi internasional, dan akademisi.
Wakil Presiden RI Jusuf Kalla juga ikut berpidato di sini.
Eni menyuarakan tuntutan hak dan kesejahteraan buruh migran di seluruh dunia. Selain pengungsi yang melarikan diri dari daerah Alone in a system that does not
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.
Yang bertanya-tanya seperti apa kira-kira sosok dari Mbak Eni Lestari ini. Termasuk saya juga. Iya, kita juga semua begitu kan, begitu viral di media sosial, video-videonya juga ada beberapa cuplikan-cuplikan yang bisa disaksikan kan. Ya, karena luar biasa sekali ya bisa berbicara di depan sidang umum PBB, which is very huge.
Ada ratusan pimpinan dunia yang ada di situ.
Langsung saja kita terhubung dengan Mbak Eni langsung ya, yang sekarang masih berada di New York.
Di Indonesia. Selamat pagi nih. Good morning, Mbak Eni.
Selamat pagi pemirsa dan selamat malam waktu New York. Ya.
Malam ini ya.
Kabarnya nih Mbak Eni? Baik ya?
Alhamdulillah sehat ya, perubahan cuaca aja sih, jadi agak sedikit batuk-batuk.
Mbak, ini loh Mbak, banyak yang penasaran dengan cerita Mbak Eni ini bisa sampai akhirnya berpidato di PBB.
Itu kayak gimana, Mbak, ceritanya?
Memang PBB membuka aplikasi di awal tahun ini.
Jadi saya memang direkomendasikan oleh rekan kerja dari salah satu LSM Asia Pacific Mission for Migrants.
Untuk mengajukan diri.
Apalagi ini ngomong masalah migran yang jumlahnya itu 244 juta.
Dan alhamdulillah saya tidak menyangka sebenarnya diterima.
Karena tahun kemarin saat saya mengajukan untuk berbicara di opening session di summit yang masalah SDG.
Itu walaupun saya mendapatkan suara tertinggi dari selection committee.
Nah, tahun ini saya sebenarnya cuma coba-coba aja dan semoga saja diterima.
Tapi saya sebenarnya tidak berharap.
Baru akhir Agustus kemarin saya dihubungi.
Oleh staf khususnya PBB bahwa saya diterima untuk berbicara di opening sessionnya.
Mbak Eni, yang kita tahu bahwa Mbak Eni menjadi ketua Aliansi untuk Buruh Migran Internasional.
Begitu karena pengalaman-pengalaman yang pernah dialami oleh Mbak Eni sendiri.
Masih bekerja di Hong Kong berarti, Mbak Eni?
Iya, masih sekarang, sampai sekarang masih bekerja di Hong Kong.
Lalu kalau untuk pengalaman kerjanya bagaimana setelah menjadi ketua atau sebelum menjadi ketua?
Sebenarnya ketua itu aktivitas di organisasi itu sebenarnya hanya
Sampingan ya, dalam arti saya tetap bekerja, tapi juga sembari melakukan koordinasi.
Kita tahu bahwa di Hongkong itu ada 152 ribu buruh migran Indonesia yang bekerja sebagai PRT.
Dan di situ setiap minggu memang kegiatan saya melakukan pengorganisiran dan pemberdayaan.
Tapi dengan sejak adanya IMA, pekerjaan saya jadi tambah lebih ke koordinasi internasional.
Jadi lebih banyak pakai internet kayak gitu. Dan mungkin ada pertemuan-pertemuan internasional.
Jadi Mbak Eni ini awalnya bagaimana ceritanya bisa ke Hong Kong itu dulu sebagai apa?
Lalu kemudian sampai akhirnya Mbak Eni punya inisiasi begitu untuk bergabung di migran ini.
Bagaimana ceritanya nih, Mbak?
Iya, jadi dulu itu karena krismon ya.
Kalau kita ingat kembali lagi 9799 itu kan berat sekali.
Dan keluarga saya kan keluarga miskin.
Walaupun pendidikan itu number one, tapi karena nggak ada kemampuan untuk sekolah lebih tinggi, jadi saya.
Cuma lulus SMA dan habis itu berusaha mencari kerja di Indonesia.
Dan sangat susah sekali.
Terus akhirnya ada tawaran dari teman saya untuk bekerja ke Hongkong, ya saya terima.
Dengan harapan sebenarnya tidak lama-lama lah ya, mungkin segera pulang.
Tapi setelah saya di luar negeri ternyata ceritanya tidak sebaik itu.
Saya mengalami banyak eksploitasi.
Mulai tidak digaji, tidak dikasih libur, tidak boleh keluar.
Dan total tidak bisa punya komunikasi dengan siapa pun.
Dan setelah saya 5 bulan, 4 bulan saya tidak pernah libur, saya ngotot minta libur.
Ketika itulah saya berusaha mencari pertolongan.
Dan saya sudah mengadu ke agen untuk minta pertolongan.
Tapi agen selalu bilang kamu harus sabar, kamu harus sabar.
Ini juga namanya masih training gitu.
Dan waktu saya minta pertolongan itu saya baru tahu kalau hukum Hongkong itu tidak justru menghormati ini ya.
Memberikan hak perburuan.
Punya libur setiap minggu, gajinya itu harus punya upah minimum.
Itu saya tahu kalau saya ternyata ditipu.
Sayangnya bukan hanya saya, masih banyak ratusan puluhan ribu teman-teman saya di Hongkong juga mengalami.
dari situlah saya lari ke sebuah penampungan dan mulai melakukan pemberdayaan
Ke sebuah penampungan dan mulai melakukan pemberdayaan.
Mbak Eni waktu lagi awal itu, maaf, saat itu bekerja sebagai apa?

Sebagai pekerja rumah tangga.
Sampai sekarang masih sama.
Sampai sekarang masih begitu, Mbak, di Hongkong ya?
oke kalau misalnya kita bicara masalah dalam tanda kutip begitu
Dalam tanda kutip begitu.
Nasib migran TKW begitu yang berada di Indonesia, TKI.
Utamanya berada di Hong Kong.

Jelas gitu sebagai ya berhimpun di satu aliansi migran. Ya, kalau ngomong Indonesia saja saat ini diperkirakan sebenarnya jumlahnya 10 juta ya. Di Hong Kong itu ada hampir 155 ribu, nomor kedua terbesar setelah Filipina. Ya. Dan kalau ngomong dunia saat ini 244 juta dan itu data resmi PBB.
Dan dari jumlah itu 150 juta itu buruh migran kontrakan.
Termasuk kita berarti, termasuk yang dari Indonesia.
Dan kalau masalah eksploitasi, bagaimana?
Sebenarnya tingkat eksploitasi itu ini ya.
Pertama kita ngomong masalah kebijakan dulu.
Di semua negara pengirim maupun penerima itu tidak menempatkan migran.
Itu sebagai pelaku dari sebuah proses ekonomi.
Tapi kita ini hanya jadi tenaga kerja saja.
Dan tidak punya hak kecuali apa yang sudah ditetapkan.
Misalnya kita ngambil negara pengirim lah, Indonesia saja.
Kalau ngomong TKI itu kan hanya ngomong jumlah target penempatan.
Tapi ketika ngomong masalah perlindungan itu paling hanya kasus per kasus.
Padahal jenis eksploitasi yang menimpa tenaga kerja kita.
Kasus-kasus human trafficking misalnya di NTT.
Itu salah satu konsekuensi dari mobilisasi massal.
Untuk orang mau bekerja ke luar negeri.
Nah, tapi di dalam undang-undang Indonesia.
undang undang tiga puluh sembilan masalah penempatan tki itu tidak mengakui

Mengakui migran itu punya hak bersuara maupun berorganisasi maupun hukum tripartit.
Jadi banyak lah ya Mbak Eni yang harus dibenahi begitu kan.
Itu mungkin juga salah satu yang kemarin Mbak Eni sempat sampaikan.
Ketemu sama Pak JK di sana begitu kan.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Mbak Eni, saya ingin bertanya begini, Mbak Eni.
Ini saya mendengarkan percakapan Mbak Eni.
Kemudian Mbak Eni berpidato.
Di depan sidang umum PBB.
Itu pasti membutuhkan kemampuan public speaking yang sangat luar biasa.
Dan juga Mbak ini sekarang berbicara sama kami.
Saya amazed dengan bagaimana Mbak ini begitu lancar berbicara.
Dengan semua data-datanya dan lain sebagainya.
Bagaimana Mbak Eni bisa apa namanya berbicara seperti ini?
Dan juga memiliki knowledge yang sangat luar biasa.
Tentang migrain begitu.
Saya merasa perlu sangat belajar ya, karena.
Saya sebenarnya adalah.
Saya merasa tidak terima dengan apa yang sudah terjadi pada diri saya sendiri ketika itu.
Dan saya juga menyadari bahwa.
Saya berkewajiban turut mengubah nasib teman-teman saya.
Dan saya tidak ingin melihat satupun tenaga kerja kita mengalami apa yang sudah saya alami.
Dan satu-satunya solusi memang harus belajar dengan giat ya.
Dan belajar untuk membuat teman-teman kita itu juga.
Punya kemampuan untuk memahami hukum yang harus mereka taati.
Maupun yang mereka lakukan. Nah,
Dari sinilah memang saya sangat termotivasi untuk mendengar, banyak bertanya.
Dan juga belajar, ya banyak membaca.
Memang saya banyak membaca untuk informasi-informasi seperti ini.
Untuk langkah selanjutnya ataupun kelanjutan dari sidang umum PBB kemarin.
Tentunya kita berharap ada kelanjutan untuk teman-teman buruh migran yang ada di seluruh dunia.
Bahkan dari Indonesia utamanya.
Apa, Mbak Eni, yang bisa di-share di sini?
KTT kali ini sebenarnya hanya the beginning.
Atau pembukaan dari proses.
Yang akan berlangsung di dalam dunia PBB.
Karena PBB ini sedang merancang sebuah kesepakatan internasional.
Yang akan mengikat negara-negara itu supaya mau melakukan.
Kerjasama internasional dalam menyikapi krisis pengungsi dan migran.
Dan artinya dalam 2 tahun ini semua negara-negara itu akan.
Diwajibkan untuk melakukan proses konsultasi.
Mengajukan ke PBB apa yang mau dilakukan dan komitmen dalam bentuk action ya.
Misalnya dana, bentuk-bentuk pelayanan. Nah,
Sendiri setelah ini harus membuat sebuah.
Meyakinkan bahwa prosesnya.
Akan berjalan. Sementara kami dari
Berjanji tidak akan melepaskan.
Proses ini begitu saja. Seperti yang
Sudah saya katakan dalam pidato.
Artinya kami akan mengambil peran proaktif.
Migran di seluruh dunia untuk.
Punya ajuan kepada semua.
Negaranya maupun langsung ke PBB.
Terima kasih, Mbak Eni.
Terima kasih sekali atas perbincangannya.
Di pagi hari ini. Semoga.
Sukses tentunya dengan perjuangannya Mbak Eni.
terima kasih juga
Terima kasih juga sudah menyempatkan untuk mendengarkan suara buruh migran. Siap.
Terima kasih banyak, Mbak Eni.